Harga beras yang masih tinggi ini diprediksi masih akan stabil hingga pertengahan bulan puasa nanti.
Saat ini Anda sedang mengikuti topik bahasan.
Jadi maksudnya dalam bentuk hard copy.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Mazmur 116 ayat 5 sampai dengan 6.
Apa yang dimaksudkan dengan pernyataan ini?
Karena ia telah menggerahkan seluruh kesanggupan.
Dan Taman Nasional Komodo ini juga bukan hanya ada Pulau Komodo, Pulau Padar, ada juga pulau-pulau lainnya.
Pertama dari pemerintah, kemudian dari organisasi.
Tetap melanjutkan pelayanan ini.
Tentang uji kelayakan air Sungai Mandar menggunakan sensor pH berbasis Arduino Uno.
Di mana 10 di antaranya merupakan program free to air.
Terima kasih Bu Megi, selamat pagi.
Air minum tidak boleh mengandung bakteri E. coli sama sekali.
Dan minimal kita memohon dan meminta kepada perusahaan-perusahaan tadi tidak mem-PHK. Ya.
Dalam pasal penjelasan tentang makna Nusantara sebagai edukasi kepada publik.
Baru saja mengikuti Ruang Komunikasi Keluarga. Kiranya boleh menjadi berkat.

Dan ini sebenarnya yang menjadi tantangan utama bagi pengikut-pengikut Kristiani.
Dalam Alkitab The Living Bible.
Ada ban dalam, pompa, dan alat untuk tidur, untuk istirahat.
Nama sistem data pemilih yang terpusat di pusat.
Kalau musim ini musim hujan keruh.
Nah, platform ini juga kami sediakan nantinya.
Dalam hitungan mungkin sekitar 2 tahun terjadi komunikasi yang intensif.
Karena di kawasan ekowisata ini kan terdapat sampah-sampah, salah satunya sampah makanan.
Dan cukup rumit, panjang juga ceritanya.
Ia terus mengumpulkan harta.
Sakit. Di hari Sabtu minggu lalu itu kita memang posisinya air itu benar-benar habis.
Supaya di tempat di mana aku berada,
Di atas lautan dunia fana ini ya, Pak Niko ya.
Mudah-mudahan selalu tetap sehat walafiat dan tetap bersukacita di dalam tuntunan Tuhan kita Yesus Kristus.
Sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah.
Untuk berbagai pihak, baik itu pemerintah, buruh, maupun pengusaha.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Yesus Juru Selamat kita yang hidup.
Biarlah Tuhan kematianmu tidak sia-sia bagi saya.
Awalnya hendak berangkat sendiri bersepeda ke Tanah Suci.
Dia harus minta maaf kepada orang yang

Namun pilihan akan bergantung kepada pilihan kita sendiri.
Akan diadili melalui karya nyata kita.
Aku mau Yesus sertaku.
Yang pertama adalah kita telah diselamatkan oleh anugerah kasih karunia Yesus Kristus.
Sampai berjumpa kembali dalam siaran berikutnya.
Boleh diberikan gambaran ke kita sebenarnya kondisi ekosistem habitat yang ada di Taman Nasional Komodo?
Sebelum itu memang Transmedia sudah merencanakan memiliki TV berita.
Aku tak akan takut.
Ternyata dia menggunakan baju.
Karena memang pengurangan jumlah ekspor atau permintaan dari negara yang membutuhkan.
Atau ada pertandingan olahraga.
Dan tetap tekun dalam iman menunggu hari Maranatha itu, bukan?
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Karena ini kan juga dekat dengan sungai, dengan laut ya Bu ya.
Sehingga kemudian CNN memberikan izin kita menggunakan nama CNN.
Tetapi permintaan pekerja dan buruh sebesar 13%.
Di kisaran kira-kira 30% dan akhirnya dinegosiasi sekitar 13%, Pak.
Itu di catatannya di sini.
Karena di situ kita butuh koordinasi dengan banyak pihak.
Terima kasih Pak Niko sudah mengangkat hal ini.
Mereka baru saja meninggalkan kota Palembang, Sumatera Selatan, Senin siang.
Ya, selamat sore. Ya, nama saya Isfet Novera.
Di Kampung Kelingau Mengatal Sabah.
Diciptakan Allah sesuai dengan gambar Allah sendiri ya.
Nah, kemudian hasil catatan ini.
Dalam terang surga bersama Yesus, ku selalu senang dalam berjalan terus.
Nah, istilah Nusantara itu kan juga secara historis kan terus berkembang penyebutannya.
Acara ini diasuh oleh seorang pakar komunikasi keluarga.
Berjarak ya, mampu berjarak dengan tersebut.
Di dalam harta mereka saat itu.
Menjadi anchor di stasiun TV berita seperti CNN Indonesia.
Dan telah menyeberang dari Pelabuhan Merak menuju Pelabuhan Bakauheni untuk melintasi Pulau Sumatera.
Untuk mendapatkan perilaku yang semestinya.
Laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka.
Manusia tidak dapat menjadi mitra.
Lebih dahulu kami rindu Anda juga boleh menerima berkat melalui lagu pujian yang berikut ini.
Menyajikan informasi yang akurat bagi masyarakat.
Meski tak diizinkan mengikuti konvoi, Jokowi sudah siap menggunakan riding gear dengan jaket berwarna merah.
Ya, pasti beda, tidak sama sama Pak RPDAM.
Bukan saja hubungan teman yang dekat.
Luar biasa ini yang dituliskan oleh Rasul Paulus.
Namun keputusan ini ditentang oleh Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo.
Sementara itu pada tipe non-letusan.
Nah, kalau sekolah pagi, anak-anak yang masuk sekolah pagi berarti dapatnya makan siang itu, emang maksud saya makan gratisnya itu adalah sarapan ya.
Setiap program menyajikan ragam informasi yang terpercaya.
Anak-anak yang masuk kelas atau sekolah siang ini akan mendapatkan makan siang gratis pada pukul 12.30 sampai dengan jam 2 atau pukul 14 siang.
Bahkan beberapa negara tetangga kita ya sudah lebih dulu menerapkannya.
Kafe yang dibuka sejak Januari 2022 lalu ini juga memiliki area outdoor yang teduh oleh pepohonan.
Karena proses produksi sebuah berita dikerjakan secara profesional.
Kepada satu tujuan yang salah.
Dan segala binatang melata dan merayap di atas bumi ini.
Jasa ekosistem ini nilainya bisa berkurang.
Sebaiknya Anda juga buka Alkitab Anda.
Kami menghormati keputusan pengadilan.
Tapi ada banyak orang tua pada saat mendapati bahwa anaknya.
Pengikut-pengikut Kristus di dalam zaman akhir ini.
Marilah kita tunduk kepala sejenak dan berdoa.
Dipakai ya begitu, tapi asin anunya, Pak. Ini airnya asin, terus berwarna.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Dan puncaknya kita lihat memang banyak media dianggap terlibat dalam polarisasi di masyarakat, keberpihakan.
Terus dari keluarga, alhamdulillah saya kebetulan juga lagi single.
Bahwa Allah itu pengasih, tapi juga adalah Allah yang adil.
CNN Indonesia sedikitnya memiliki 20 program andalan.
Kenapa?
Jadi tidak lagi di berjenjang seperti yang
Pada pukul 5 sore kita mulai.
Isi air bersih. Airnya tuh.
Tapi untuk di Jepang tidak dikatakan semuanya itu gratis.
Air dari Sungai Mandar ini bisa langsung diminum.
Sudah mendengarkan pendapat dari pengusaha jelang keputusan.
Terima kasih Wakil Menteri Ketenagakerjaan Afriansyah Noor.
Jawa Tengah mengalami krisis air bersih.
Jalan dalam terang setiap langkah.
Yang membuat material padat dari gunung terlontar ke angkasa.
Pendengar setia dan budiman yang kami kasihi.
Yang paling saya kira terbesar dari TNI di tahun politik itu adalah tidak justru menjadi pemicu.
Yang saya akan sampaikan kepada para pendengar yang budiman.
Ya, Pak Wamen, sebenarnya dari awal tahun para beberapa asosiasi buruh juga sudah meminta untuk menaikkan UMP.
Bahwa pertumbuhan ekonomi kita cukup baik ya.
Ini terkait mengenai Sungai Mandar.
Melalui rangkaian acara yang telah kami persiapkan khusus bagi Anda sekeluarga.
Langkahkan kaki, sorakan puji, jalan dalam terang penuh kasih.
Dan kehidupan saya sangat berharga di hadapan-Mu.

Tentunya menjadi tanggung jawab yang besar bagi kami tim lapangan.
Sebenarnya berapa kenaikan UMP tahun 2023 nanti, Pak?
Yang akan diumumkan mereka setelah ada kesepakatan nantinya, Bu. Begitu.
Selain itu, ada juga dinding-dinding lain yang dipadukan dengan
Dia akan menjadi pribadi yang membanggakan.
Atau bukan dia pemenangnya.
Ya sekarang kebutuhan buat kebutuhan apa pun juga udah harga sudah sangat mahal ya Mbak gitu loh. Tuh.
Dan telah menyediakan tempat bagimu.
Kalau misalnya kita ke pemilu Australia misalnya.
Yang adalah murid-muridnya juga.
Untuk terlihat heroik atau sengaja menantang maut.
Jadi, anak-anak usia sekolah.
Dan sementara ia bertambah tua,
Dalam parit dengan lumpur yang dalam.
Nah, inilah yang berbeda-beda bagi setiap orang.
Sebelum Yesus menggenapi janjinya telah datang ke dunia ini,
Ya, ini bahasan yang menarik ya, Pak Niko ya.
Namun Pemprov sedang melakukan evaluasi ya, nanti akan kita sampaikan ya.
Pertumbuhan ekonomi yang positif akan menjadi kiblat penentuan upah minimum provinsi.
Atau tidak. Jadi sebenarnya.
Atensi dari sana untuk kami di studio. Terima kasih Rio untuk atensi yang Anda sudah sampaikan. Lalu kita
Dan dengan demikian juga melandasi kemajemukan atau merepresentasikan kemajemukan.
Tentang kenaikan UMP tahun 2022 sebesar 5,5.
Air-air ini nantinya akan dijual ke masyarakat dengan harga Rp500 per jeriken.
Jadi kami harapkan ini dapat menjadi solusi untuk berbagai isu dan permasalahan yang sekarang marak terjadi di Labuan Bajo.
Bisa juga disesuaikan dengan keadaan kita yang lebih baik lagi tentunya.
Untuk mencapai taraf yang paling tinggi.
Erupsi non-letusan kerap terjadi pada Semeru dengan skala kecil.
Ini kan juga menjadi faktor pendukung ya Pak ya untuk memperkuat perairan kita di ke depannya.
Aku tak akan takut.
Salah satunya adalah dengan manajemen sistem kunjungan.
Nah, di situ nanti bisa diputuskan keinginan berapa persennya yang harus kita naikkan.
Kalau tidak ada ini gimana? Ya.
Tentunya belum bisa kita lihat untuk seperti itu naiknya.
Ia seorang yang benar dan saleh.
Bila Anda mempunyai pertanyaan mengenai komunikasi keluarga,
Atau bagi Anda yang baru memasuki satu rumah tangga baru.
Pembatasan jumlah kunjungan dilakukan untuk menjaga kelestarian satwa liar dan ekosistemnya.
Dan kebiasaan orang-orang duniawi.
Dan sepertinya itu akan menambah berat lagi beban mereka.
Dan tentunya suara paling lantang menolak hal ini berasal dari Serikat Buruh DKI Jakarta.
Jadi kalau di Jepang, Shokuiku ini sudah dimulai sebenarnya sejak tahun setelah Perang Dunia Kedua ya.
Saudara dan saya, itulah yang paling berharga. Karena
Pilihannya adalah kita ya, Pak Niko ya.
Maka di situ pun murid-muridnya berada.
Tertawa bahagia di wajahmu. Terima.
Kiranya apa yang telah kita bicarakan.
Jadi kita jauh tempat mencucinya nih.
Dan melanjutkan apa-apa yang sudah diawali dan belum tuntas selama ini.
dan ku ikut jejakmu
Karena kita akan lanjutkan topik bahasan tentang.
Mbak Carol, artinya dengan pembatasan 200 ribu orang per tahun ini, kemudian ada kenaikan harga, tadi ada hitung-hitungannya.
Oleh karena itu tadi ayat itu mencatat dengan jelas.
Seperti kita mengkonsumsi air mineral pada umumnya.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
kau biar aku mama yang baik
Tuhan sendiri mengulurkan tangannya.
Tapi pemilu tinggal 2 bulan lagi.
Setelah lebih dari 100 jeriken terisi air, para ibu paruh baya ini bersiap kembali ke desa.
Dalam berbagai masalah yang dihadapi oleh umatnya sendiri.
Jika kembali ke perkampungan dengan membawa lebih dari 100 jeriken berisi air.
Sampai dengan data yang di dalam negeri.
Rohani serta membawa kesegaran bagi jiwa. Dari studio, kami
Studi yang sama pada 2020 juga menunjukkan.
Namun di samping itu kita bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan kita Yesus Kristus.
Nanti kalau seandainya kita tidak ada tempat di luar sana ya.
Sehingga kita boleh merasakan keintiman dan kedekatan kehidupan kita dengan Yesus.
Nah, untuk di India sendiri kita lihat bahwa program ini sudah mereka mulai atau mulai diterapkan ya implementasinya itu.
Diasuh oleh seorang pakar komunikasi keluarga, Dr. Niko JJ Koroh, yang akan didampingi oleh Ayura Yosep Manik.
Bacakan juga firman Tuhan yang ditulis.
Oleh karena manusia tidak mampu untuk menjalankan tanggung jawabnya yang telah diberikan oleh Tuhan sendiri.
Dan dua hal yang harus dicatat.
Tapi datanya masih ada di Australia.
Mari kita tunduk kepala sejenak untuk berdoa.
Ya, terima kasih Pak Niko.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda.
Dari Jakarta itu sudah melakukan beberapa kali.
Yang bertugas di barisan terdepan bertanggung jawab.
Dan kemudian bersama-sama melihat perkembangannya.
Kepada Pak Niko untuk melanjutkan topik bahasan kita.
Dengan menyambut pilihan Tuhan itu.
Dengan parameter yang lebih komplit.
Tetapi dirimu itu sangat berharga depan Tuhan.
Memikul salib Golgota. Salib itu.
Nah, di suatu kawasan itu pasti memiliki nilai jasa ekosistem.
Warga terpaksa harus mengurangi jumlah pembelian dari sebelumnya.
Yang berikut ini. Selamat mendengarkan.
Terima kasih juga kepada Tuhan, kita dikaruniakan kesehatan, bersukacita.
Tolong dengarkan seruan dan doa kami ini.
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
walaupun badai menerpamu dia tak pernah tinggalkan
Ku pergi dan tak bersuara.
Oleh karena itu, biarlah kami.
Presiden Jokowi mengaku merasa tidak bersemangat setelah tak diperbolehkan ikut konvoi dalam rangka parade promosi Pertamina Grand Prix of Indonesia demi alasan keamanan.
Aku berkata kepadamu, sesungguhnya malam ini, sebelum ayam berkokok, engkau telah menyangkal aku 3 kali. Tiga kali.
Dan seperti yang selalu dilakukan.
Dan bila kita tidak tekun dalam bertahan dengan Yesus, maka kita pun akan mudah tergerus oleh arus pencobaan.
Baca bersama yang Yesus katakan.
Yang akan kita pakai formulanya.
Khusus dan sukacita bagi kehidupan Anda dan keluarga. Bila Anda mempunyai pertanyaan untuk masalah komunikasi keluarga, Saat ini.
Untuk pasien-pasien baik di rawat inap, rawat jalan, kamar operasi, kemudian untuk hemodialisis kita sangat membutuhkan air.
Hal ini akan memberatkan bagi buruh di DKI Jakarta.
Baik, mari kita baca bersama para pendengar dari Injil Yohanes pasal 14 ayat 1 sampai 3.
Namun pilihan kita akan bergantung pada diri kita sendiri.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Tolong bacakan firman Tuhan tersebut.
Memuaskan jiwaku.
Si pemilih juga menerima undangan itu.
Air sumur menjadi kotor bercampur lumpur.
Jadi sama dengan seorang yang terperosok.
Atau masa kerjanya, kemudian bagaimana juga bernegosiasi dengan para pekerja sehingga tidak terjadi PHK.
Apakah faktor rotasi antar matra, penyegaran karena sudah lama ditunggu-tunggu?
Akan besarnya perhatian mereka.
Konsepnya kita di sini jadi memanfaatkan gedung yang sudah ada gitu.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Inilah mimbar suara pengharapan dengan tema.
Dan ia ditentukan untuk menerima kebenaran.
Dan kepadanya telah dinyatakan oleh Roh Kudus bahwa ia tidak akan mati sebelum ia melihat Mesias.
Rabu pagi waktu Sudan dalam evakuasi tahap kedua, 328 WNI diangkut menggunakan bus.
Yang telah menjadi pelindung dan penuntun kita sampai saat ini.
Kami bahas malam hari ini bersama Carolina Noge.
Dan para pendengar, karena waktu jua yang membatasi diskusi kita.
Seiring kemampuan hitungan anggaran juga kan gitu.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Injil Matius 26 ayat 31.
Yaitu terang yang menjadi penyataan bagi bangsa-bangsa lain.
Dan itu nyata terlihat di
Itu semua datanya itu di cross check gitu.
Masih ingat barangkali saudara pendengar Radio Advent.
Bahwa Yesus juga akan menghakimi dunia ini.
Karena dalam segmen ini akan membahas banyak seputar masalah mendidik anak.
Sehingga tidak ada yang akan membahayakan kamu.
Memang air di sumur ini jauh lebih bersih dan juga jauh lebih jernih.
Program ini sambil jelajah Nusantara karena kita akan sapa para pendengar di
Jadi tidak perlu lagi berupa hard copy kertas itu.
Untuk wilayah Victoria dan Tasmania di KJRI Melbourne ya.
Jadi pelajar yang dalam kategorinya sangat miskin ya, kemudian anak-anak penyandang difabel, kemudian masyarakat adat, serta pelajar SD yang kurang mampu.
Tuhan, saya mau datang mempersembahkan diriku kepadamu.
Tapi dengan beberapa syarat-syarat.
Kami juga sangat berharap bahwa Pak Niko dan seluruh keluarga juga selalu menerima kesehatan dan sukacita ya Pak Niko ya.
Jadi pemberian makan siang ini tidak full gratis tapi sifatnya subsidi.
Aku sekali-kali tidak.
Dengan cara mengirimkan surat ke alamat
Tuhan telah memilih kita untuk diselamatkan.
Terima kasih Wakil Menteri Ketenagakerjaan.
Untuk tujuan-tujuan yang mulia.
Kalau untuk jabatan yang cukup singkat ya Pak Khairul ke depan untuk Pak Yudo ini, apakah mampu untuk melanjutkan dari visi misi yang sudah dikerjakan oleh Pak Andika Perkasa?
Kalau mau minum yang airnya yang air yang di sana tadi.
Untuk mendapatkan pengampunan bagi yang mampu.
Ku turut dengan setia.
Kemarin yang terjadi di Semeru, ini kubah lava ini runtuh.
Tetap harus ditingkatkan ya, seiring ya.
Sehingga terdampak pada kurang lebih awalnya cuma 4 kecamatan.
Namun hal itu hanya berdasarkan pikiran dan emosi yang telah dirajut sekian lama dalam pengalamannya dalam dunia ini.
yang telah mengerahkan seluruh tenaganya.
CNN Indonesia memiliki sekitar 900 karyawan.
Sehingga karena ada sistem data yang.
Nah, tentunya inflasi setiap daerah ini merupakan tolak ukur dari PP 36 tahun 2020.
Ya, baik Pak Wamen, ini pertanyaan terakhir Pak.
Untuk perbuatan yang seperti itu.
Anak ini harus minta maaf.
Setiap orang memiliki jawaban berbeda.
Yang kalau kita lihat, debit airnya juga sudah semakin berkurang.
Baik, Pak Niko. Mudah-mudahan suami.
Pendengar yang dikasihi oleh Allah.
Tiada lain di dunia ini dapat kau temukan.
Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu.
Yang pertama itu dari air yang mengalir dari sungainya langsung secara langsung.
Jadi melakukan aksi-aksi yang tidak semestinya.
Orang pindah memilih dari Singapura ke Melbourne.
Membutuhkan tenaga yang tidak sedikit.
Jadi kenapa saya bilang dua kategori ini dikategorikan untuk anak-anak atau pelajar yang masuk sekolah pagi kemudian masuk sekolah siang.
Tuhan, biarkanlah hambamu ini pergi dalam damai sejahtera.
Yang tertuang dalam PP 36 tahun 2021 sebagai turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja, Pak?
Dulu kan nama Nusantara kan dianggap sakral nih ya, kemarin.
PDAM masih bisa memproduksi air bersih dari satu instalasi pengolahan air bersih yang masih beroperasi.
Kan kita bisa lihat dari perilaku-perilaku.
Tapi juga dapat menjadi platform untuk menuju ke destinasi lainnya.
Karena dengan kalau yang mengalir itu pH-nya
Atau dia jadi marah kalau temannya.
yang ia miliki dalam pikirannya.
Pakaian pun hanya seadanya saja.
Dalam rapat yang sama, DPR dan pemerintah menyepakati status pemerintahan ibu kota negara.
Terus itu airnya tidak jernih, keruh.
Dalam surga negeri suci.
Saja yang disukai mereka. Berfirmanlah Tuhan, Rohku tidak akan selama-lamanya tinggal di dalam manusia, karena manusia itu adalah daging.
Kemudian yang kedua, kita telah dibenarkan oleh iman kita kepada Yesus Kristus.
Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena memang keadaan kita yang memang belum bisa membuat kenaikan yang betul-betul signifikan, Bu Megi, begitu.
Saudara dan saya adalah yang paling berharga.
Yang adalah Flight Attendant Air Asia Sepang, Malaysia.
Anda boleh menghubungi kami.
Terlebih jika tidak dimasak terlebih dahulu.
Tipe letusan akan disertai tekanan tinggi.
Satu sebab pun untuk hal ini.
Asal serahkan semua di dalam doa.
Selain itu juga berpengaruh terhadap kesintasan komodo.
Oke, Mbak Keral, ini kan nanti selain dibatasi juga untuk reservasinya kan harus dilakukan secara online.
Saat ini Anda dapat langsung menghubungi narasumber kita.
Satu hati agar tetap setia.
Sama seperti ayam, daging sapi juga mengalami kenaikan.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Menyadari bahwa harta itu.
Jadi platform ini juga tergabung, sistemnya terintegrasi bukan hanya untuk masuk ke Taman Nasional Komodo, tapi juga dari pintu masuknya.
Warga Dusun Mampi, Desa Galeso, Kecamatan Wonomulyo.
Ruang-ruang di dalamnya juga ditata dengan berbagai ornamen jadul.
Dalam kenyataan suasana politik, sosial, budaya belum banyak perubahan yang kita telah.
Atau Anda ingin mengikuti pelajaran.
Telah menyajikan ragam informasi yang dinikmati oleh masyarakat luas.
Kita bekerja sama dengan gurunya yang.
Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal.
Yang dia tunjukkan dalam kesehariannya.
Dan terus bergantung kepadamu.
Misalnya mereka melakukan permainan atau pertandingan.
Ia tak dapat mengungkapkan satu tujuan.
Jadi apa yang dipikirkan Petrus bukanlah pikiran surgawi.
Karena semuanya itu engkau sembunyikan bagi orang bijak dan orang pandai.
Seluruh kehidupan kita pribadi.
Mangandai Kota Marudu, Radio Advent Suara.
Yang akan dipimpin oleh seorang kepala otorita.
Kemuliaan surga lindungi semua. Aku akan bahagia bersama Tuhan. Saudara.
Nah, jadi untuk program makan siang gratis di Singapura ini tidak hanya untuk program makan siang gratis aja ya.
Perubahan perilaku tadi yang Mbak Carol sampaikan, kemudian ancaman seperti sampah yang paling besar yang ditemukan di lapangan juga.
Yang kami lakukan adalah digitalisasi sistemnya, Mbak. Jadi apa yang sudah dilakukan, kami integrasikan secara online dan kami terapkan semuanya berbasis reservasi.
Kunjungi teman-teman di Malaysia. Ya, ini sahabat-sahabat di Malaysia. Ada Debbie Jens Lim yang saat ini bekerja di Sekolah Pekan Kiulu Tuaran. Terima kasih, Debbie. Kami senang mendapat atensi dari Anda. Banyak juga yang sudah kami terima dari Tuaran ya.
Betapa Anda dan saya sangat berharga.
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.
Di akhir tahun 2022 ini, Pak Khairul?
Lewat independensinya sesuai dengan slogan yang dimiliki.
Kuliner dengan konsep homey menawarkan pengalaman yang menyenangkan.
Meski demikian, saat CNN Indonesia Indep tengah melakukan peliputan di Desa Galeso,
Setelah itu mereka menyaring air dengan plastik dan kerikil.
Kuasa kasih-Nya.
Karena pelayanan rumah sakit itu sangat membutuhkan air bersih.
Daging sapi naik Rp10.000 dari Rp120 menjadi Rp130.000 per kilogram.
Menyerupai sumur di sisi sungai.
Wah, ini harus kita renungkan secara mendalam.
Biasanya, bakteri terdapat pada air yang terkontaminasi.
Yang utamanya adalah bagaimana pengusaha bisa melakukan kegiatan usahanya dengan baik.
Cinta. Karena Domba Allah telah tinggalkan surga.
Kerja, kenaikannya upah minimum DKI itu 0,8.
Baik, Pak Wamen, ini akan menjadi sorotan kita semua.
Tapi kan pengertiannya juga warga di sini.
Tidak ada, Mbak. Makanya di sini yang tata kelola yang dimaksud kita harus sama-sama paham.
Itu artinya tidak optimal untuk melakukan produksi air baku menjadi air bersih di
Dan saya pun mendapat keselamatan.
Dalam taraf kondisi perekonomian kita yang sedang.
Untuk di sekolah dasar dan juga di sekolah menengah.
Hussein yang mengirimkan atensi dari SMK Mengatal di Malaysia. Terima kasih Laverni untuk
Mereka menumpang perahu nelayan menyusuri aliran Sungai Mandar.
Yang penting bagi dia, Yesus sudah mati di kayu salib untuk menyelamatkan Anda dan saya.
Jadi kita udah cross check itu data dari seluruh dunia.
Nah, kemudian lain kita juga harus ingat ya bahwa TNI, posisi Panglima TNI ini adalah.
Kepada mereka yang menantikan Dia.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Salam dan doa kami menyertai Anda sekalian.
Serta para pekerja pun sudah duduk bersama untuk kita selalu menyesuaikan.
Yang selaras dengan kehendak Allah.
Ada pipanya ke sini, cuma tidak ada meteran yang masuk ke rumah warga.
Karena tingkat ini saya kira hanya perlu menyesuaikan prioritas prioritas dari pekerjaan rumah yang ada.
Nah, kalau kesejahteraan ini memang ini PR yang berkelanjutan ya.
Sehingga Said meminta Pemprov DKI Jakarta mengajukan banding.
Februari kemarin batas akhir.
Bila Tuhan dekat aku.
Dan juga Tommy Donson di.
Karena kalau kita mengikut Undang-Undang Cipta
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan.
Oke, kita nggak usah jauh-jauh, kita bergeser ke, kita loncat dulu ke Malaysia deh ya, kalau ke Malaysia.
Dan mudah-mudahan juga apa yang disampaikan tadi terhadap upah minimum pada tahun 2023 nanti.
Dan ini sudah terjadi dengan Petrus, murid Yesus sendiri.
Seperti kaset-kaset, piringan hitam, kamera-kamera antik, foto-foto hitam putih,
Mempersoalkan waktu di mana Yesus akan datang kembali.
Bagaimana pendapat mereka sebenarnya seberapa persen kenaikan UMP ini?
Kembali kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepadamu ya Tuhan.
Undangan untuk menghadiri atau.
Dan biasanya diiringi ledakan.
Negara di Asia lainnya yang juga punya program makan siang gratis adalah Jepang.
Sistem pendaftaran lalu baru di.
Nah, ini air yang sudah disaring.
Peta kawasan rawan bencana ini dibuat oleh PVMBG.
Jadi cintaku hingga aku.
Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ada pembatasan nggak sih satu warga atau satu orang harus berapa banyak atau bebas aja?
Pekerjaan dari ibu-ibu Pasau Wai ini belum selesai.
Dalam hal ini pelabuhan. Jadi sistem manifest, sistem clearance kapal itu juga akan menjadi satu kesatuan sistem.
Dan kita harus bersukacita bukan karena kekuasaan itu ya.
Kedepankan agar supaya seluruh stakeholder yang terkait ini dapat merasakan dampak positifnya.
Yesus mau datang segera.
Pikirkan sejak awal bagaimana preventifnya, bagaimana pengawasannya soal hal ini, Mbak Carol?
Nah, oleh karena itu setelah Dewan Pengupahan Nasional ini berembuk, berunding dengan keadaan Indonesia secara menyeluruh.
Jadi di permukiman tempat ibu-ibu Pasawai ini memang tidak ada akses air bersih.
Seperti tadi juga kita melihat.
Memang benar seperti itu, Ayura.
Bahkan bila hubungan kita dengan Yesus selalu sehat, maka kehidupan kita akan senantiasa berbahagia.
Terima kasih Tuhan sudah menuntun kita.
Ada analogi bahtera rumah tangga dengan bahtera Nuh yang kita kenal dalam firman Tuhan.
Makanya harus hati-hati menggunakan istilah Nusantara.
Melihat satu sumur menjadi satu-satunya sumber air bersih warga.
Kami bersyukur kepada Tuhan, kami bersuka cita dikaruniakan kesehatan, dan itu semua.
Ada supply chain di sana, ada kita harus tahu makanannya datang dari mana, berasnya, dagingnya, kemudian transportasinya dan sebagainya.
Seperti yang saya lihat sebelumnya di permukiman.
Misalnya oksigen yang berkurang, kemudian sampah yang harus dikelola, air yang akan digunakan, kemudian pemanfaatan-pemanfaatan lain termasuk pemberdayaan masyarakat.
Apa yang paling berharga di dalam kehidupan Yesus?
Kira-kira di kisaran berapa persen, Pak, untuk kenaikannya?
Di sana melalui cek DPT online tadi. Nah, kalau sudah ada keluar di salah satu daerah atau di luar negeri, data Anda, nama Anda ada di sana.
Jadi sejak tahun 1954 sekitar itu.
Menu yang favorit adalah nasi lemak yang dilengkapi dengan gulai ayam dan telur.
Terkait ketersediaan air bersih.
Ya, mudah-mudahan perekonomian kita lebih baik.
Sudah disediakan. Sudah disediakan.
Tuhan adalah pengasih dan adil.
Kami harus akhiri dahulu diskusi kita pada kesempatan ini.
Jadi pada tahun 2022 ini diperluas menjadi tidak hanya pemberian makan siang gratis, tapi juga ada subsidi.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Kesetiaan akan tumbuh dari bumi dan keadilan akan menjenguk dari langit.
Yesus mau datang segera.
Jadi untuk saat ini data pemilih kita tuh untuk kegandaan data.
Di saat hari pemilu.
Akan menjiwai orang-orang.
Instalasi pengolahan air atau IPA.
Selama itu pula, stasiun televisi nasional yang diluncurkan pada 15 Desember 2015 ini.
Mungkin tidak menghargai akan sama kita manusia.
Dari Palembang, mereka menuju Jambi Riau kemudian menyeberang ke Malaysia.
Memangnya air yang ada di rumah itu kenapa, Bu?
Di India itu program makan siang gratisnya diberi nama MDMS atau Midday Meal Scheme.
Tetapi paling berharga, paling utama.
Karena yang warga tahu di sini itu ada pipanya.
Pedagang menyebut harga tersebut masih cukup tinggi.
Perempuan-perempuan penimba air ini membuat lubang-lubang kecil.
Pasti memiliki nilai yang tertentu bagi Tuhan Yesus.
Kita manusia diberikan kuasa untuk menguasai burung-burung di udara.

Agar saya mendapatkan keselamatan.
Hal ini yakni Yesus sendiri.
Aku akan bahagia bersama Tuhan.
Atau singkatnya We Are Saved by Grace.
Karena kita sudah diselamatkan melalui.
Berarti gubernur mengingkari ucapan dan tindakan serta sikapnya sendiri.
Terutama kepada perusahaan-perusahaan yang terdampak seperti alas kaki, ya, kemudian garmen dan tekstil.
Kemudian paralel sekarang juga kami sedang melakukan testing.
Krisis air bersih juga terjadi di Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Panglima TNI kemudian kewenangannya dalam menerjemahkan itu dalam bentuk strategi strategi dalam hal pembinaan kemampuan, pembinaan kekuatan, dan penggunaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yaitu di mana kita sudah menggunakan data.
Setelah sampai di perkampungan.
Jadi sekali lagi kita ini semua ya.
Harga bawang putih juga naik dari sebelumnya hanya Rp30.000 per kilogram menjadi Rp50.000 per kilogram.
Cuma mungkin yang ada hal-hal yang memang perlu menjadi perhatian dan akan ditanyakan dalam fit and proper test nanti.
Akan tetapi Allah menunjukkan.
Seperti apa nanti kemulusan atau kelancaran dari fit and proper test nanti?
Bendung Lekopancing di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan ini adalah salah satu sumber air baku utama untuk memenuhi kebutuhan air bersih di bagian utara dan juga timur Kota Makassar.
Tetapi tekun dalam iman menunggu hari Maranatha itu.
Terus kekuatan militer yang dibutuhkan seperti apa itu ada.
Namun kemudian kita bisa mengalami hal yang sama dengan Petrus.
Tidak hanya komodo yang menjadi daya tarik wisata di situ.
Manusia biarkan saja menilai demikian.
Wah, ini kisah yang menjamah nurani kita semua ini ya, Pak Niko ya.
Pasalnya, untuk bisa memproduksi air baku di bendungan ini, setidaknya debit air harus mencapai 3 meter.
Bahtera Rumah Tangga Kristiani.
Ia pun mempertanyakan dasar hukum PTUN menetapkan besaran UMP.
Kalau di Jepang diberi nama Shokuiku.
Dan jarak tempuh antara Jakarta sampai Tanah Suci itu kurang lebih 15.000 km.
Sangat bermakna yang Pak Niko sudah bawa.
Khususnya bagi pendengar yang sudah memberikan kepada kami atensi. Masih banyak yang kami terima dari Facebook, bahkan kami saat ini juga banyak menerima atensi dari grup WhatsApp ya.
Agar informasi yang kami sampaikan itu valid.
Untuk memindahkan saja dari air ke daratan saja.
Turner itu yang membawahi CNN.
Tetapi punya prinsip dan nilai-nilai hidup.
Instansi ini melakukan uji kelayakan air Sungai Mandar.
Banyak pohon-pohon, jadi alami gitu ya, menyatu dengan alam.
Bersama dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan sebagai pemegang kewenangan kawasan.
Sumber air bakunya dari Waduk Lekopancing itu tidak beroperasi.
Walaupun di hadapan kita terbentang berbagai jenis pencobaan dan sering kali kita harus melawan arus dunia fana begitu deras menghantam rumah tangga kita masing-masing.
Dari seluruh negara yang ada di dunia atau mungkin di Asia ya.
Mau terima atau tidak.
Bagaimana perhitungan upah minimum yang pas untuk kenaikan pada tahun 2023 ini.
Nah, ternyata program makan gratis untuk anak-anak ini lebih dulu diterapkan oleh sejumlah negara, termasuk negara-negara di kawasan Asia.
Namun di samping itu, kita bersyukur dan berterima kasih kepada Tuhan kita Yesus Kristus yang telah menjadi pelindung dan penuntun kita sampai saat ini.
Terhadap sesuatu yang ia tidak miliki.
Dan menjadi kemuliaan bagi umatmu Israel.
Ketika melakukan sesi foto bersama pembalap MotoGP.
Namun demikian, janganlah bersukacita karena roh-roh itu takluk kepadamu.
Hanya Pak, rasa booi, asing.
Kepada ujian dalam hal uang.
Sebab mataku telah melihat keselamatan yang daripada.
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul.
Keluarga dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Selalu. Kasihmu Mama, kasihmu Tuhan, ku rasa.
Oke, itu tadi kita lihat, jadi tidak hanya di Indonesia.
Ada orang lebih mengutamakan sepeda motornya.
Bukan cuma mengenali perilaku-perilaku.
Agar mematuhi jika ada peningkatan status aktivitas Gunung Semeru.
Orang yang termasuk dalam PKLN.
Tengah hari bolong tanpa alas kaki.
Hingga akhir Oktober 2023, debit air di Bendung Lekopancing ini hanya 1,5 meter saja.
Karena sebelum ia meninggalkan dunia ini.
Dan dalam menggunakan setiap kesempatan.
Warga dunia ini. Walaupun memang
Apa namanya, pengakuan terpares ya, terbaik dari mereka yang terbaik.
Jadi pada tahun 1970 ditingkatkan makanannya yang diberikan di program ini sesuai dengan standar nutrisi.
Sementara itu di Pasar Kebon Agung Boyolali, Jawa Tengah, daging ayam dijual 38 hingga 40 ribu rupiah per kilogram, naik dari sebelumnya 30 hingga 32 ribu rupiah per kilogram.
Tetapi Engkau nyatakan kepada orang kecil. Ya Bapa, itulah yang berkenan kepadamu.
Data ganda, double istilahnya itu.
Salah satu penyebab semakin menipisnya ketersediaan air bersih di kota Anging Mamiri ini adalah mengeringnya bendungan Lekopancing.
Senantiasa berada dalam keadaan sehat walafiat, serta senantiasa bersukacita di dalam Tuhan kita.
Pasalnya, mahalnya harga pangan saat Ramadan sangat memberatkan mereka.
Kalau digali-gali, tambah jernih itu.
Hai.
Sehingga dapat melewati pelimpahan mercusuar yang ada di belakang saya.
Atau sekitar 9 kecamatan.
Baik, Pak Wamen, tadi Anda juga sudah menyebut.
Bahkan Tuhan pun merasa menyesal telah menciptakan manusia.
Sebagaimana Engkau sudah janjikan.
Nah, jadi apa sebetulnya sikap yang semestinya?
Nah, oleh karena itu kita sedang membuat formula bagaimana antara bipartit dan tripartit ya yang harus kita sesuaikan juga.
Cuma cuci baju enggak di sini, Pak.
Valdixon Lorin yang juga.
Ya, memang Tuhan selalu akan menunjukkan.
Segala sesuatu yang mungkin diperolehnya.
Yang tidak dapat dipisah-pisahkan.
Ada masalah terkait mengenai E. coli-nya kalau saya tidak salah.
Sebagai peringatan kepada masyarakat yang bermukim di sekitar kawasan rawan bencana.
Tingginya intrusi air laut yang masuk ke Sungai Jeneberang.
Atau bahkan orang tua dari temannya ya.
Erupsi Semeru pada Sabtu lalu merupakan tipe erupsi non-letusan.

Keduanya dilepas dari Transmart Palembang dan didampingi tiga pesepeda asal Palembang.
Apa saja tantangan sekaligus pekerja rumah Panglima TNI ke depan?
Terima kasih Mbak Carol sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.
Adalah ulasan yang disampaikan oleh.
Dan atas ternak dan atas seluruh bumi.
Terima kasih pendengar Radio Advent Suara.
Dengan suhu politik atau tahun politik dan agenda-agenda dengan tahapan pemilu misalnya.
Tadi sebelum lagu, Pak Niko sudah mengajak kita.
Oke, semata demi menjaga kelestarian komodo dan juga habitat yang ada di sana ya.
Bukankah Abraham, bapa kita, dibenarkan karena perbuatan-perbuatannya ketika ia mempersembahkan Ishak anaknya di atas mezbah?
Yang segera memasuki masa pensiun.
Topik bahasan kita siap atau tidak.
Dalam kenyataannya, suasana politik, sosial, dan budaya belum banyak perubahan yang kita telah alami hingga saat ini.
Di antaranya adalah pemilihan narasumber yang tepat.
Selain perilaku komodo, juga berdasarkan perhitungan dan kajian, jasa ekosistem di Pulau Komodo, Pulau Padar, dan kawasan perairan ini.
Cukup dengan itu membawa bukti.
Kamu lihat bahwa iman bekerja sama dengan perbuatan-perbuatan.
Ku pergi dan tak bersungut.
Lalu kata Yesus kepada mereka,
Saksi, karena kita ada saksi.
Jadi tidak bertentangan dan tidak apa istilahnya mengganggu kesakralan istilah Nusantara. Sepahaman saya.
Di mana di atasnya adalah kasih.
Di periode 2021-2022 itu memakan 23,7 triliun rupiah.
Memeluk kekayaan dunia ini.
Itu tandanya Yesus mau datang segera. Pengetahuan bertambah.
Tuhan itu kalau kita ini lemah.
Namun juga mampu membangun kepercayaan publik.
Sehingga untuk mengkonsumsi air bersih seperti minum, masak,
Dengan jalan keluar yang terbaik.
yang terkontaminasi bakteri Escherichia coli.
Datang segera, datang segera.
Said juga mengakui adanya rencana demo buruh yang digelar pekan depan.
Mari silahkan Pak Niko untuk melanjutkan topik yang sangat menarik ini.
Pemerintah India ini bekerja sama dengan organisasi nirlaba.
Sebuah media pemberitaan kelas dunia berbahasa Indonesia hadir.
Hanya itulah aset kita yang utama di dalam dunia yang fana ini.
Dan ini baru setengah jalan.
Biasanya satu hari itu butuh berapa banyak air?
Diberikan dalam Kejadian pasal 3 ayat 15.
Sebagai persiapan di jalan, ia membawa peralatan sepeda serta perlengkapan tidur.
Iman tanpa perbuatan adalah kosong.
Sehingga tidak dipertanyakan netralitasnya, tidak dipertanyakan apa namanya profesionalisme dan integritasnya gitu ya.
Antre panjang untuk mendapatkan air bersih di tempat ini.
Kalau di tempat kita ini kan.
Baru kita menyajikannya kepada pemirsa.
Padahal kita siap atau tidak siap, ya Yesus pasti datang.
Nah, dampak ekonomi yang dimaksud ini adalah.
Yang tadinya mungkin sudah mati.
Paling minta di sama tetangga yang ada sumur bornya, Pak.
Terdapat sebuah kafe yang antik.
Segmen ini akan sangat cocok untuk Anda.
Ketika Yesus, anak itu, dibawa masuk oleh orang tuanya untuk melakukan kepadanya apa yang ditentukan hukum Taurat.
Jadi sebagai gambaran, Taman Nasional Komodo ini merupakan rumah bagi berbagai biodiversitas.
Artinya, kita diberikan kesempatan hanya satu kali saja.
Pendengar yang dikasihi oleh Allah. Selamat menikmati lagu yang berikut ini, Berkat dari Pujian.
Jadi tidak ada sumur, tidak ada apa, jadi mengandalkan ini saja.
Persembahan khusus bagi keluarga Indonesia.
Mati.
Kami selalu berusaha untuk memberikan informasi yang fresh.
Inilah yang hal ini yang saya kira menjadi bagian dari pertimbangan.
Kemudian juga melakukan riset yang mendalam terhadap topik yang dibahas.
Acara ini akan membahas banyak tentang komunikasi rumah tangga.
Partai apa pun di dalam.
Itu nanti kita menggunakan sistem rekap.
Dan 10 tahun lalu juga kebetulan saya ketua.
Atau singkatnya, we are judged by our works.
Saya akan coba merasakan apa yang mereka.
Dan saat ini menutup perjumpaan.
Dan arti dari ayat yang paling penting.
Ya ku tahu sering dunia dilanda duka.
Kalau sudah penuh 2 atau 3 galon begini, dikasih lagi ke saudaranya yang lain.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Untuk orang yang pindah memilih.
Semua rahmatmu. Kau beri aku mama yang baik. Kasihmu mama.
Tolong sempurnakan doa dan seruan kami.
Rekan-rekan media yang saya hormati, sementara itu dapat pula saya sampaikan bahwa alhamdulillah proses evakuasi tahap kedua.
Dan kegelapan dosa setiap hari.
Budaya. Jadi, Nusantara adalah sebuah konsep kesatuan yang bersedia mengakomodasi kemajemukan itu.
Mudah-mudahan informasi yang singkat ini.
Apakah ini juga akan berpengaruh terhadap aturan dan lain sebagainya?
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Sampah makanan ini juga ke depannya selama ini menjadi salah satu pakan komodo.
Agar dapat dipertimbangkan kembali.
Kemudian melalui masifnya promosi wisata, apalagi juga masuk ke dalam destinasi wisata super prioritas, sehingga.
Kita bikin planning liputannya seperti apa.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Dan apabila Anda mempunyai pertanyaan atau ingin mendapat pelajaran Alkitab penemuan baru, silakan.
Itu juga adalah Allah yang adil.
Dalam Mazmur 85 ayat 10 sampai 11.
Dengan berbagai jenis bidang pekerjaan.
Penghiburan dalam susah, karena Yesus sertaku.
Sampai dapat air sejernih ini.
Tetapi juga sebuah pernyataan keadilan.
Yang sudah Tuhan sediakan untuk segala bangsa.
Dan Yesus mau menyelamatkan saudara saya.
Diperkenalkan kepada Radio Advent Suara Pengharapan ya.
Ini banyak sekali alasannya.
Di data pemilih yang terpusat tadi.
Bekasi ini semakin meluas setelah daerah ini tidak diguyur hujan.
Jadi Taman Nasional Komodo ini hanya salah satu bagian di kawasan destinasi super prioritas.
Yang merupakan turunan dari Undang-Undang Cipta Kerja tahun nomor 11 tahun 2020, Bu Megi.
Ibu-ibu Pasawai ini mengapung dan berenang di Sungai Mandar untuk kembali ke perkampungan.
Ya, kita perlu siapkan bahtera rumah tangga kita.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Oleh karena kasih karuniamu yang kami rasakan hingga saat ini.
Baik, sekarang para pendengar kita ke
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena di luar Yesus, kita tidak dapat berbuat apa-apa.
Per hari ini distribusi air kami ke BPBD dan yang kita distribusi sendiri itu sudah di angka
Satu negara nama ini ada enggak di Australia?
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Tapi biasanya jadi pemarah kalau dia.
Makanya tadi saya bilang, dasar hukumnya apa diturunkan?
Pada tahap pertama, total 569 WNI dievakuasi sejak Senin 24 April.
Di dekat sumur dan dekat rumah kita airnya kuning, berasin lagi.
Aku gembira bersama.
Apabila tidak mendapat tempat menginap selama di perjalanan.
Menjadi pengikut-pengikut Kristus.
Kami harus undur diri saat ini.
Tinggal Anda dan saya yang
Organisasi pemberitaan yang dapat dipercaya.
Satu truk tangki bantuan air bersih didatangkan ke desa ini.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Jadi untuk pemberian program makan gratis yang ada di India ini.
Nah, itu udah kita tutup sekarang.
Bawang merah juga naik dari Rp30.000 menjadi Rp40.000 per kilogram.
Bangunannya masih menempati bangunan rumah zaman dulu.
Yang kedua juga di sistem penghitungan suara.
Faktor dari matra laut belum nampak, belum muncul.
Apa namanya, kalau terkait dengan pengawasan parlemen juga tentu saja ada beberapa hal yang perlu jadi perhatian.
Bagaimana melakukan pilihan yang terbaik.
Dan tentunya berserah kepada.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Yang penting mereka menyelamatkan yang paling berharga.
Pendidikan bagi Yesus itu tidak ada masalah.
Tolong bacakan juga firman Tuhan dalam Kejadian 1 ayat 26 sampai 27. Silakan Ewira.
Karena memang sektor ini yang terdampak terhadap bagaimanapun jumlah ekspor mereka yang berkurang, Bu Megi.
Nah, mudah-mudahan tahun
Tapi kita harus bersukacita karena nama kita yang percaya kepada Yesus terdaftar.
Biasanya kan ada buaya ya Bu ya.
Riza mengakui Pemprov masih harus mencari jalan tengah agar mendapatkan solusi terbaik.
Tuhan memberkati kita semua. Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan, demikianlah satu acara yang sangat
Pendaftaran ke PPL menjadi pemilih.
Tapi bagaimanapun tadi memang masih dilihat.
Tapi sekarang orangnya di mana?
Air hidup diberikan.
Dan apabila aku telah pergi ke situ,
Ibu, ini kan sungai.
Ia mengatakan pihak Pemprov masih akan mengkaji dan mengevaluasi putusan PTUN.
Karena diberikan kesempatan untuk mendengarkan firman Tuhan.
Dan kami berharap Pak Niko dan juga Ibu dan semua keluarga menerima karunia yang sama, Pak Niko ya.
Melainkan apa yang dipikirkan manusia.
Jadi perjuangan untuk mendapatkan air bersih untuk nantinya dikonsumsi ini memang tidak mudah ya?
Bagi anak-anak kita dan bagi rumah tangga kita.
Ia dapat melihat dengan mata kepala sendiri keselamatan yang datang dari Tuhan sendiri.
Mungkin kita hanya lebih menghargai harta kita.
Tetapi lama-kelamaan air sungai ini tampak bening.
Karena jangankan kampanye di hari.
Ya, Pak Wamen, tadi Anda juga sudah menyebut kalangan buruh mendesak pemerintah.
Di dalam rentang anyaman kehidupan kita.
Atau berarti penimba air.
Alhamdulillah semuanya sudah terjual dan kita harapkan ini menjadi sebuah brand baru negara kita.
Kondisi hujan lebat pada Sabtu lalu di sekitar Semeru.
Haleluya, aku gembira bersama Yesus ku bahagia.
Kembali dalam komunikasi keluarga.
Dan memang kasih dan keadilan itu.
Bahwa Indonesia sekarang telah memiliki.
Nanti kalau air di sumur ini sudah habis, harus nunggu berapa lama lagi untuk air penuh lagi?
Baik, mari kita baca bersama sekarang dalam Mazmur 116 ayat 5 dan 6.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Dibagi dari dana pemerintah pusat dengan pemerintah negara bagian.
Sungguh perjuangan untuk memenuhi kebutuhan air bersih warga ini tidak mudah.
Sama dengan Anda dan saya setelah mengenal pribadi Yesus.

Direncanakan mereka akan tiba di Tanah Suci Mekah pada bulan Haji 2022.
Bukan hanya memberitahu kepada anak.
Karena kan dari Pak Jokowi ini ingin bahwa tidak hanya kesejahteraan TNI tapi juga mewujudkan poros maritim dunia.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
Masukan dari teman-temannya.
Akan dengan terbuka.
Selamat mendengarkan, Tuhan memberkati.
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda.
Tolong dengarkan seruan dan doa kami.
Mencari air bersih di tempat sejauh ini sudah menjadi tradisi.
Pasti tahu Yohanes 15 ayat 5 ya.
Ia tak dapat memberikan kepadamu.
Orang yang terdiri atas 29 wanita, 294 laki-laki, dan 5.
Kalau soal proses pendaftarannya,
Semua pendengar kami yang setia.
Padahal kita sudah sosialisasikan di.
Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Baik dalam negeri maupun luar negeri.
Beberapa negara, kurang lebih 76 negara juga sebelumnya sudah mulai ya menerapkan program makan gratis ini.
Di sisi lain, Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tidak, saya akan tidak menyangkal Yesus.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan
Jadi dan tidak semua siswa ini tidak diberikan program makan siang gratis ini.
kau biar aku mama yang baik
Tetapi bersukacitalah karena namamu ada terdaftar di surga.
Atau mungkin keadaannya tidak ada lagi harapan.
Kalau yang di sini agak kuning-kuning juga, tapi tidak terlalu.
Nah, yang paling membanggakan adalah kita apa namanya.
Boleh mendapatkan tempat di dalam pikiran dan hati sanubari kita.
Kita ucapkan juga selamat memasuki ibadah zuhur bagi Anda yang melaksanakan ibadah zuhur.
Cabai keriting pada Selasa tembus Rp120.000 per kilogram dari harga normal Rp40.000 per kilogram.
Jadi bukan berarti adanya larangan.
Nah, kalau memang sektor-sektor yang ada ini, terutama di padat karya ini memang kita harus perlu perhatian khusus.
Jadi dengan terpaksa mereka harus berenang, mengapung sejauh lebih dari 2 km untuk kembali ke perkampungan.
Kalau ada izin anak angkat di belakang nah.
Karena New South Wales itu membawahi tiga state ya.
Ya, saya kira kalau kita lihat latar belakang dan apa namanya pengalaman, kekayaan pengalaman jabatan, pengalaman penugasan dari Pak Yudo Margono ini, saya kira ya beliau akan mampu.

bagi Yesus Kristus dalam kehidupannya.
Arni hanya satu dari ratusan ribu warga Makassar yang mengalami kesulitan.
Ibu Yaya, usianya berapa, Bu? Iya.
Berdasarkan putusan PTUN DKI Jakarta, upah minimum provinsi tahun 2022 terancam turun sebanyak 2% atau Rp100.000.
Akhirnya membuat material yang menumpuk akhirnya longsor.
Warga Dukuh Glagah, Kecamatan Tangen, Kabupaten Sragen,
Dan minta masukan mereka.
Ya, apa namanya, semuanya sebenarnya, yaitu sudah pertanyaan itu sudah menjawab semuanya sebenarnya ya.
Sehingga upah minimum di DKI Jakarta yang ditetapkan oleh PTUN saat ini tercatat di angka Rp4.573.845 per bulan.
Walaupun Tuhan memang akan menuntun kita.
Atensi Anda. Lalu ada Kathy Dona yang saat ini bekerja di Kementerian Kesehatan Malaysia. Terima kasih, Kathy.
Sejak kemarau ini terjadi, itu terjadi penurunan di angka 2085 LPS.
Alhamdulillah untuk persiapan kita seadanya aja. Yang penting.
Mengusung tema Bike for Ibadah, keduanya akan menyinggahi sejumlah negara seperti Malaysia, Thailand, Myanmar, India, Pakistan, Iran, Uni Emirat Arab, dan Arab Saudi.
Mungkin kita mulai dari angka pemilu Victoria dan Tasmania dalam angka.
Secara geologis ada dua tipe erupsi gunung api.
Kita semua masih Tuhan mampukan tekun di dalam iman.
Dari dalam negeri Indonesia.
Tidak hanya suasananya, kafe yang dibuka sejak 2020 lalu ini.
Shalom saudaraku yang diberkati Tuhan.
Jadi awalnya itu hanya 2 dolar Singapura. Awalnya itu hanya 2 dolar Singapura atau mungkin sekitar 23 ribu rupiah per makanan.
Sudah bersama kami melalui sambungan virtual Wakil Menteri Ketenagakerjaan Afriansyah Noor.
Guru di Sekolah Mangandai.
Kemudian kita bergeser, ini yang paling besar anggarannya kalau kita lihat mungkin.
Kebutuhan buat beli bahan pokok, buat apa yang lain juga udah semakin naik gitu, Mbak.
Jika mengacu pada Peraturan Menteri Kesehatan Nomor 2 Tahun 2021.

Yang menggambarkan terjadinya erupsi besar dan letusan.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Oleh Pak Niko adalah tantangan dalam bahtera rumah tangga Kristiani.
Untuk menaikkan UMP sebesar
Sekarang kita lanjutkan dengan kitab yang pertama dari Kitab Suci, Kejadian.
Itu adalah di antara beberapa hal yang selama ini kita upayakan untuk.
Tuhan memang Maha Kasih, namun Tuhan pun Maha Adil.
Karena memang kita menghadapi.
Namun Allah kita adalah Allah yang penyayang.
Serta bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Yang karenanya ia menambah harta duniawi.
Dalam Ibrani 11 ayat yang ke-7.
Dan juga barang yang paling berharga.
Yesus pasti akan datang.
Kasihmu Mama sungguh mulia yang kau berikan.
Subsidi untuk transportasi dan juga subsidi makan untuk anak-anak di usia sekolah yang membutuhkan.
Semua ini demi air bersih.
Banyak multisektor yang terlibat di dalamnya seperti kapal, kemudian akomodasi, hotel, dan jasa-jasa lainnya.
Sejak puluhan tahun lalu.
Ini adalah hal yang mesti dilakukan oleh warga di Desa Galeso, Kecamatan Wonomulyo, Kabupaten Polewali Mandar, Sulawesi Barat setiap hari.
Oleh karena itu, keberadaan Yesus sebagai juru selamat di dalam bahtera rumah tangga kita masing-masing akan merupakan hal yang sangat mendasar bagi setiap rumah tangga Kristiani.
Dasar sampai akhirnya Tuhan ambil tindakan yang bisa kita katakan sangat drastis ya Pak Niko ya. Iya, betul, sangat drastis. Rohku disampaikan di sana, roh Tuhan tidak akan selama-lamanya tinggal di dalam manusia.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Apakah ini kira-kira akan ditiru oleh
Sementara minumannya ada cappuccino dan juga matcha atau teh hijau.
Nah, jadi ini memang biasanya terjadi pada.
Harus mempersiapkan bahtera rumah tangga kita.
Itu yang layak untuk dikonsumsi itu menurut kami dari sensor pH.
Dengan topik pembahasan Penyelewengan.
Menurut Muhammad Fuad, ia bersyukur telah dipertemukan dengan Cahya Gunawan.
Yaitu perilaku yang bisa berbaur.
Ya, tentunya upah minimum pada tahun 2023 ini sesuai dengan tadi yang sudah kita lihat.
Dan bagaimana kelompok buruh dan pekerja ini bisa menikmati hasil yang memang sesuai dengan apa yang dicapai dalam tahap kondisi sekarang.
Dan salah satunya adalah alasan lonjakan inflasi, Pak.
Sedangkan harga cabai rawit merah dan cabai rawit hijau naik dua kali lipat dari Rp30.000 menjadi Rp60.000 per kilogram.
Masyarakat kita tidak menggunakan itu.
Terus jadi memanfaatkan bangunan yang ada dengan lahan yang sudah ada juga gini.
Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor 0821 1061 1595. Atau Anda dapat menulis di
Luar biasa firman Tuhan ini.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Sebab Yesus telah menyediakan tempat bagi murid-muridnya.
Maksudnya nggak ada rasa yang asam, nggak ada rasa yang asin.
Sudah ada instalasi tapi tidak ada aliran air yang mengalir.
Mari kita buka firman Tuhan dalam Yakobus.
Sehingga orang tersebut diminta.
Jadi ada beberapa kalangan buruh yang mendesak supaya 13%.
Apakah Anda mau menghindari diri?
Tuhan selalu pimpin aku dalam perjalananku.
Terbersit di dalamnya tentang pengakuan kemajemukan geografis.
Itu cocok sekali dengan keadaan kita dewasa ini ya Pak Niko.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pikir ini air ini sini ada pasir di dalam.
Itu di 5 tahun yang lalu ya.
Jadi setiap provinsi itu dimulai oleh gubernur yang mengumumkan pada tanggal 21 November.
Citra Allah dalam melakukan rencananya.
Seperti apa sampai wacana pembatasan pengunjung, kemudian harga tiket pun ini harus bergulir sekarang?
Tuhan selalu.
Untuk kemudian dijual ke warga.
Sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa.
Benar, semoga ini juga menjadi kesepakatan antara buruh dan juga pengusaha.
Kami berharap lagu pujian tadi dapat menjadi penghiburan.
Aku selalu akan nyanyi.
Tidak hanya itu yang disediakan Yesus kepada kita.
Ya, sebenarnya saya kira tidak ada terkaitan langsung ya antara pergantian panglima dan sosok seorang panglima dengan.
Aku bersyukur kepadamu Bapa, Tuhan langit dan bumi.
Melambangkan kematian Yesus untuk menyelamatkan saudara dan saya.
Sebab semua kita tidak tahu kapan sebenarnya hari Maranatha itu akan datang.
Tiba di surga.
Sebab mataku telah melihat keselamatan yang daripadamu.
Suara Pengharapan tentang tiga prinsip rencana keselamatan ilahi.
Agar kunjungan tentu saja tetap harus dapat dilakukan, namun tidak serta-merta merusak ekosistem di Taman Nasional Komodo.
Dapat menunaikan rukun Islam yang kelima. Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.
Dan oleh perbuatan-perbuatan itu, iman menjadi sempurna.
Nah, tentunya ini sangat berdampak untuk pelayanan.
Saudara mau datang kepadanya.
Semakin menjadi lebih ingin memperoleh.
Pada waktu itu juga bergembiralah Yesus dalam Roh Kudus dan berkata,
Hanya Dia satu-satunya, Allah sungguh baik.
Warga di Mandar, di Sungai Mandar ini.
Jenderal bintang 4 bisa menjadi panglima. Itu saja banggaan bagi masyarakat.
Biasanya magma akan keluar dalam bentuk lelehan.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Tidak ada air sumur, air bersih.
Dan berterima kasih kepada Tuhan oleh karena.
Menjadi tantangan tersendiri ya buat saya.
Dan tidak serta-merta menjalankan putusan PTUN.
Boleh mendapatkan tempat di dalam setiap relung hati dan pikiran para pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Atau ISESS. Selamat siang, salam sehat Pak Khairul.
Sebab kami sadari bahwa.
Kami bersyukur dan berterima kasih kepadamu Tuhan.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Apa saja yang diharapnya akan diperoleh.
Ia menyambut anak itu dan menatangnya sambil memuji Allah.
Banyaknya korban jiwa dalam fenomena erupsi lalu disebabkan
Dilindungnya dalam kasih yang penuh, ditudung oleh.
Dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Jadi mereka selalu dalam jumlah pemilih DPT itu sekitar di atas kita lah, sekitar 14.000, 15.000 sekarang gitu.
Di perairan sehingga ini tentu saja membutuhkan apa namanya.
Ini penelitian yang dilakukan oleh teman-teman di Balai Taman Nasional Komodo.
Namun setelah Kristus lahir ke dunia ini,
Seiring dengan kemarau panjang dampak dari El Nino yang melanda Indonesia sepanjang tahun 2000.
Terima kasih Carolina Noge, Koordinator Pelaksana Program Penguatan Fungsi Taman Nasional Komodo sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kini 6 tahun sudah CNN Indonesia mengudara.
Bagi kehidupan Anda dan keluarga.
Massa tubuhnya juga cenderung lebih besar.
Terima kasih sekali lagi untuk atensi Anda.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kami juga berharap Pak Niko dan keluarga senantiasa selalu dalam keadaan.
Direktur PDAM Kota Makassar, Beni Iskandar, mengatakan bukan hanya sumber air baku di Lekopancing yang membuat produksi air baku menjadi air bersih.
Ada lebih orang mengutamakan mungkin surat-surat berharganya.
Putri dari Pak Jeligoni. Dia saat ini sedang
Yang ditanamkan oleh Bapa di sorga.
Kajian terkait daya dukung, daya tampung berbasis jasa ekosistem.
Penghiburan dalam susah, karena Yesus sertaku.
Untuk kemudian mempertimbangkan banding.
Dari tadinya tidak ada pengharapan.
Panglima dari kalangan TNI AL.
Tapi mereka juga harus menyesuaikan atau mengetahui bahwa keadaan setiap perusahaan itu berbeda-beda.
Kita orang-orang banyaknya seluruh dunia.
Kurang lebih sudah 5 tahun itu.
Jadi setelah proses melubangi lalu kemudian menyaring.
Menurut Retno Marsudi, WNI yang dievakuasi pada tahap kedua dari Khartoum ke kota Port Sudan melalui jalur darat telah tiba hari Rabu sekitar pukul 9.30 WIB. Benderanya, benderanya.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Tradisi ini dikenal dengan sebutan pasawai.
Maka berkatalah Yesus kepada mereka.
Baiklah para pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Dengan judul pembahasan kita yang paling berharga.
Yang menantikan penghiburan bagi Israel.
Kita bisa lihat bahwa komodo di area yang memiliki aktivitas manusia yang tinggi atau di kawasan ekowisatanya menunjukkan kewaspadaan yang kurang.
Demikianlah informasi yang bisa kami sampaikan saat ini.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jadi ini memang paling besar jumlahnya di India.
Sedangkan pikiran dan emosi Yesus itu senantiasa berdasarkan dimensi.

Supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara.
Persoalan-persoalan politik atau meningkatkan tensi politik.
Untuk kita ya, manusia sekarang ini.
Siapakah orang yang takut akan Tuhan?
Bahwa engkau juga sangat berharga di hadapan Tuhan.
Tadi Pak Niko sudah sebutkan itu.
Sudah pukul 10 lewat 20 waktu Indonesia Tengah, itu artinya sudah lebih dari 30 menit.
Biarlah ini juga boleh menjadi berkat khusus bagi sekolah Pekan Kiulu. Lalu ada Emily Chi. Emily Chi ini adalah flight attendant untuk Air Asia Sepang, Malaysia. Terima kasih, Emily. Ini mungkin kedua atau
Kita terima, oh ya, anak saya ada dalam kondisi.
Putusan ini juga sekaligus membatalkan keputusan Gubernur DKI Jakarta.
Memang sinergi antar Kementerian Pertahanan dengan calon Panglima TNI.
Bila Yesus datang bukan untuk menghakimi.
Sirkuit MotoGP yang tidak kalah dengan negara-negara lain.
Jadi ideal atau tidaknya kan sudah ada kajiannya, sudah ada hitungannya, sudah ada proyeksi ke depannya.
Pada jam-jam di mana kita tidak ada.
Yesus sudah memberikan kepada kita semua yang percaya kepadanya untuk menahan kekuatan musuh.
Rosmani dan warga lainnya harus berjalan kaki hingga 2 km ke dusun lain.
Selain itu juga masa ya.
Kalau boleh tanya, apakah dari dulu ini ada yang namanya
Adapun besaran anggarannya dirancang Rp15.000 per anak atau per porsi di seluruh Indonesia.
Saudara pendengar Suara Pengharapan yang kekasih.
Di hadapan alam semesta di surga.
Akan tetapi sesudah Yesus berkata kepadanya,
Bu Megi, kita berharap keputusan pemerintah ini bisa membuat senang pengusaha dan membuat senang para pekerja dan buruh.
Maka tak heran mengapa warga di sini harus datang secara bergantian.
Di celah batu pancaran air hidupnya.
Kita boleh senantiasa bergantung kepada Yesus.
Ini ada 100 jeriken.
Kita bisa lebih baik daripada tahun 2022 kemarin.
Karena Pak Presiden sendiri 8 tahun terakhir ini sudah visi poros maritim. Ya.
Yang sudah disepakati oleh para pengusaha, Pak?
Tuhan pun mengambil keputusan krusial terhadap peradaban manusia.
Senang hati memasukkan nama Anda dalam daftar lagu untuk Anda. Baiklah, untuk mengawali perjumpaan kita, kita akan
Kita saat ini masih menjadi penduduk dunia.
Bukan hanya karena dia bisa bersosial dengan baik.
Terima kasih Anda telah mendengarkan program kami.
Tapi bukan dari dalam negeri ya.
Nah, kita bergeser lagi dari Malaysia, ternyata juga Singapura juga punya program yang sama ya, makan gratis untuk anak-anak dari keluarga yang tidak mampu.
Ya, betul. Jadi perhitungan upah minimum 2023 ini disesuaikan dengan formula PP 36 tahun 2020.
Kafe dengan konsep rumah yang nyaman atau homey bisa membuat betah para pengunjung.
Kesempatan istimewa untuk menyapa Anda para pendengar.
Kafe lain yang menempati rumah lama terdapat di kawasan Karawitan, Turangga, Kota Bandung.
Maka Tuhan selalu akan memberikan jalan keluar.
Bisa memberikan kita benefit-benefit dari kerjasama itu.
Bukan hanya terbatas pada pengertian itu.
Anak-anak telah dievakuasi.
Tidak hanya pedagang, melambungnya harga sayuran juga membuat daya beli masyarakat menurun.
Dan jika pun bisa menggunakan perahu, tentu ada kos atau biaya yang harus mereka keluarkan.
Agar supaya di mana Yesus berada,
Terima kasih banyak Pak Niko untuk harapannya, doanya bagi kami.
Didengarkan. Baik, untuk Anda.
Apa ada faktor lain, Pak, rekomendasi dari kekuatan politik yang dominan, Pak Khairul?
Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan.
Namun waktu jua ini para pendengar.
Saat ini kita akan mengikuti satu segmen yang sangat menarik, yaitu segmen Mendidik Anak.
Bahwa dia harus meminta maaf ya.
Berpalinglah Yesus dan sambil memandang murid-muridnya.
Dalam menghadapi berbagai tantangan di atas dunia yang fana ini.
Baik, para pendengar, kita lanjutkan.
Yesus mau datang segera, datang segera, datang segera.
Jika kita baca dalam Ibrani pasal
Rencananya lamanya perjalanan ini kurang lebih 6 bulan. Insya
Ia akan didampingi oleh Ayura Yosep Manik.
Artinya ini termasuk juga dalam hal dalam konteks ya relasi atau hubungan baik antara pihak Kementerian Pertahanan dan jajaran di Mabes TNI.
Secara emosional kita akan katakan.
Kuota kunjungan wisatawan ke Taman Nasional Komodo rencananya akan dibatasi sebanyak 200.000 orang per tahun.
Atau New South Wales lebih besar, Pak?
Artinya ada lebih dari 500 ribu jiwa bergantung pada Bendung Lekopancing ini untuk mengakses air bersih.
Apakah nanti kita akan banding atau tidak ya.
Baik, sebelum masuk ke poros maritim, seperti yang katakan tadi, juga masuk nanti kita ke bagian memperkuat pertahanan di perairan.
Atau satu bulan lagi itu? Satu.
Dia yang memimpin aku.
Damai sejahtera bersama Yesus.
Yang merupakan campuran teh bunga telang dengan kayu manis dan jeruk kalamansi.
Nah, ini untuk pemberiannya itu untuk sekolah dasar itu untuk 7 kali makan dalam waktu satu minggu.
Kemudian bagaimana kita menampilkan diri sebagai.
Di antaranya 25 koresponden dan 63 produser lapangan.
Ia yang begitu rindu untuk berziarah ke makam Rasulullah Muhammad.
Di mana Kristus sendiri akan memimpin.
Ajaiblah Yesus Juru Selamatku.
Nah, makanya di sini pemerintah daerah secara konkuren mengupayakan yang namanya tata kelola.
Untuk kemudian nanti dibawa lagi.
Ya, CNN Indonesia bukan hanya menyajikan berita semata.
Yang kedua kami mengambil sampel yang setelah disaring itu, Mas.
Untuk memastikan gubernur nggak boleh goyah.
Jadi ayat dalam firman ini sangat jelas.
Maukah engkau mengakui sekarang bahwa iman tanpa perbuatan adalah iman yang kosong?
Saudara dan saya adalah sangat berharga di hadapannya.
Yang dari Penjaringan itu pH-nya
Saya kira soal ini yang akan menjadi prioritas adalah bagaimana menyelesaikan persoalan Papua.
Karena kami telah merasakan nikmat firman Tuhan.
Dengan mengatakan ya atau tidak.
Untuk digunakan bagi kemuliaan Allah.
Jadi intinya perspektif masyarakat juga harus diluruskan ya kan.
Coba kita bekerja sama.
Aku telah memilih kamu dari.
Adalah pemerintah daerah khusus ibu kota negara dengan kelembagaan setingkat provinsi.
Demi mendapatkan air bersih untuk dikonsumsi.
Visi misi presiden tadi terkait poros maritim dan bagaimana kemudian.
Bukanlah sekedar mati sebagai manusia biasa.
Ada sejumlah upaya yang saya lakukan untuk memastikan.
Tuhan, saya mau datang ke hadapanmu, kepadamu.
Maka pengelolaan atau manajemen kunjungan diperlukan.
Yaitu letusan dan non-letusan.
Agustus 2015 menjadi hari bersejarah bagi CNN Indonesia.
Sumbernya berada di Waduk Lekopancing, Kabupaten Maros.
Menurutnya itu domainnya Kementerian Pertahanan.
Apakah memang tidak ada aliran air dari PDAM atau bagaimana?
Terus-menerus kita perjuangkan untuk dicapai.
Apa yang telah kita diskusikan.
Biarlah Yesus yang mengubahkan dirimu.
Artinya gelar pasukan, operasi, dan lain sebagainya, itulah yang dilakukan oleh seorang Panglima TNI.
Karena memang pemilik kafe ini berasal dari sana.
Keselamatan itu tidak lain adalah.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Dalam setiap peliputan berita.
Situasi ini membuat Rumah Sakit Siloam dan sejumlah fasilitas kesehatan lainnya.
Nah, program ini menyasar untuk pelajar mana aja?
Aturan tersebut diteken melalui Keputusan Gubernur Nomor 1517 Tahun 2022 mengenai UMP 2022.
Tentu saja dengan penyerahan yang sepenuhnya kepada tuntunan Roh Kudus.
Tangannya, ditudung oleh tangannya.
Anak-anak akan bisa segera diluruskan.
Ia menatang bayi Yesus Kristus dan mengatakan ya dengan ucapan syukur.
Karena kasih karunia Yesus Kristus yang kami rasakan setiap hari.
Bahwa boleh pindah memilih.
Akan membolehkan misalnya partai berkampanye.
Pada jalan yang lurus.
Memang tidak ada salahnya orang-orang untuk wisatawan untuk datang ke sana.
Misalnya yang independen, tidak partisan.
Bagaimana serba-serbi mendidik anak ya.
Akan tetapi sudah lebih dari 2 bulan Bendung Lekopancing ini mengering.
Surga atau tidak menjadi.
Bergantung pada bantuan air bersih PDAM.
Nah, untuk pembagian anggarannya ini untuk makan siang gratis di India ini.
News value atau nilai berita yang tersaji dalam setiap informasi.
Bagaimana kita dalam kehidupan kita sehari-hari.
Aku sudah lemah, tetapi diselamatkannya aku.
Pembahasan agar anggaran program ini masuk dalam proses penganggaran 2025 juga sudah dibahas pemerintahan Joko Widodo beserta menteri kabinetnya.
Oh, nggak kena air dari laut ya?
Tidak ada dua atau tiga kali.
Putra misalnya, seorang buruh yang bergaji UMP.
Serta senantiasa bersukacita di dalam Tuhan kita.
Saya cuci ini pakai untuk cuci piring saja.
Itulah sebabnya mudah buat Petrus menyangkal Yesus.
Mereka punya keterbatasan waktu.
Kedua pria yang sedang menempuh perjalanan menuju Tanah Suci Mekah itu adalah Cahya Gunawan Direja dan Muhammad Fuad asal Serpong, Tangerang Selatan, Banten.
Nah, saat ini topik yang akan saya sampaikan ke ruang Anda adalah.
Kemudian kita dapat memahami ucapan Yesus kepada murid-muridnya dalam Injil Yohanes 15 ayat 5.
Baginya yang merupakan tulang punggung keluarga.
Ia sempat merasa senang ketika hujan turun setelah desanya berbulan-bulan dilanda kekeringan.
Kami sampaikan untuk semua pendengar kami yang budiman.
Itu yang ditolak dunia, aku mau terima dengan.
Satu kidung manis akan kami persembahkan untuk Anda.
Kembali lagi dalam Mimbar Suara Pengharapan.
Sebelum nanti Pak Niko melanjutkan, para pendengar, saat ini topik yang sudah disiapkan.
Sekiranya kita boleh merasakan keadaan hati sanubari Bapak Simeon.
Menjadi ciri khas stasiun televisi di bawah naungan PT Transnews Corpora ini.
Lepaskan dari bahaya dan beri roti padaku.
Ada Pulau Rinca, ya, ada Pulau Kelor, Pulau Kambing, ada titik-titik diving juga masih banyak tersebar.
Jadi perlu diketahui, Taman Nasional Komodo ini hanyalah bagian dari destinasi pariwisata super prioritas di Labuan Bajo.
Karena Dewan Pengupahan Nasional ini terdiri dari beberapa unsur ya.
Sehingga kenaikan 5,1% berarti sekali buat buruh yang bekerja di DKI.
Maka dia menimbulkan apa namanya awan panas atau yang dikenal dengan wedhus gembel. Nah,
Apakah pertumbuhan ekonomi bisa menjadi gambaran yang positif juga?
Bila kita sudah dibaharui oleh dimensi pemikiran Yesus Kristus sebagai juru selamat kita.
Nah, oleh karena itu Dewan Pengupahan Nasional pun duduk bersama, ya kan.
Tapi yang perlu juga digarisbawahi adalah.
Ya, pengusaha, kemudian dari serikat pekerja juga ada, dan dari akademisi.
Tuhan selalu pimpin aku.
Sebab tadi dikatakan iman tanpa perbuatan adalah iman yang kosong.
Harapan saya secara pribadi, kiranya Ayura bersama suami dan keluarga senantiasa berada dalam keadaan sehat walafiat.
Saya juga ingat betul firman Tuhan di kitab Mazmur juga ini, Pak Niko dan para pendengar.
Adalah di Yerusalem seorang bernama Simeon.

Salam sejahtera kami ucapkan kepada Anda di seluruh Nusantara.
Jadi pada saat itu Yesus.
Dengan senang hati kami telah mempersiapkan rangkaian acara.
Waktu dekat ini mungkin minggu depan kami akan demonstrasi agak besar sedikit ya.
Kepadanya Tuhan menunjukkan jalan.
Ketika ia memiliki kesempatan untuk memeluk juru selamat dunia.
Kita lihat dari bagaimana keadaan usaha yang memang ada di perusahaan masing-masing.
Krisis air bersih juga terjadi pada fasilitas pelayanan publik.
Ucapkan selamat mendengarkan. Untuk itu kami mengucapkan selamat mengikuti.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi kita semua.
Yaitu jelas sekali ditulis ya Pak Niko ya.
Baik, semoga UMP yang diumumkan nanti akan sesuai dengan harapan buruh dan juga diterapkan dengan baik di lapangan.
Sementara untuk minumannya ada Puspa Kalamansi
Nah, sehingga ini mungkin yang harus di.
Sehingga ada dua WTP kami.
Nah, pembatasan kunjungan yang akan dilakukan ini kan sesuai dengan jumlah yang di.
Oleh karena Kristus telah mati untuk kita.
Silahkan Anda buka Lukas 2 ayat 25 sampai 30.
Padahal kan letaknya sama aja nih.
Untuk menyelamatkan saudara dan saya dari kematian.
Harapan. Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org atau
Semuanya bergantung kepada jawaban kita.
Dan Pak Niko kiranya berkenan juga untuk menutup perjumpaan ini.
Tapi saya kira bukan sekedar itu, tapi ini juga soal kelayakan dan kepatutan.
Sesungguhnya aku telah memberikan kuasa kepadamu untuk menginjak ular dan kalajengking.
Bahwa ketergantungan kita kepada Yesus ya.
Itu harapannya jangan sampai ada yang berbanggaannya, jangan sampai ada yang merasa sampingkan.
Dan di kawasan perairannya juga terdapat berbagai spesies terumbu karang, ikan, dan sebagainya.
Jadi ini paralel atau setara dengan yang tadi.
Semua bagi manusia di dunia ini.
Beras premium Mentik Wangi yang sebelumnya dijual Rp18.000 turun menjadi Rp17.500 per kilogram.
Demikianlah seluruh rangkaian program acara.
Dan para pendengar, kita masih melanjutkan topik bahasan ini.
Lagi ini kan calon tunggal ya, apa namanya, undang.
Hai manusia yang bebal.
Depan Pak Yudo ini harus berkesinambungan, berkolaborasi begitu ya Pak Khairul. Pak Khairul, ini terakhir kalau saya juga singgung soal tahun 2023 mendatang, suhu politik tentunya.
Yang mana harusnya kan komodo ini pakannya adalah yang ada di kawasan Taman Nasional.
Harga sayuran dan cabai di Pasar Gudang Tiga Raksa Kabupaten Tangerang hingga hari pertama bulan Ramadan masih mengalami kenaikan.
Ya, jadi memang permohonan dan permintaan desakan dari kaum teman-teman buruh ini.
Atas nama Laksamana TNI Yudo Margono yang diusulkan menggantikan Jenderal Andika Perkasa.
Roh Kudus ada di atasnya.
CNN itu lahir di saat Indonesia sedang melewati pemilu, ya, sebelum 2014 waktu itu.
100 ribu itu sangat berarti bagi buruh.
Kemudian untuk tahun kemarin 2023-2024 sampai dengan tahun ini.
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Dengan sejumlah televisi berita yang telah lebih dulu eksis.
Ya, memang kita melihat bahwa sektor padat karya ini yang berdampak terhadap pertumbuhan ekonomi.
Yang mereka bangun dengan susah payah tentunya.
Itu sudah boleh dikatakan sudah jauh sekali berkurang.
Sesungguhnya malam ini sebelum ayam berkokok engkau telah menyangkal aku 3 kali.
Semoga dengan program acara yang telah kami sediakan,
Direkomendasikan, waktu yang ditentukan, yang juga merupakan upaya konservasi.
Yang akan menjadi teman selama di perjalanan menuju Tanah Suci Mekah.
Supaya kita dapat mengerti secara benar.
Kristus pengantara dari perjanjian yang baru.
Untuk angka sekarang ini kita mendapatkan daftar pemilih tetap itu sejumlah 12.
Karena ada banyak sekali yang masuk destinasi super prioritas itu tidak hanya untuk melihat komodonya saja.
Kami berharap ini dapat menjadi berkat khusus.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Khairul Fahmi, selaku pemerhati militer maupun Direktur Eksekutif dari Institute for Security and Strategic Studies ISESS dengan CNN Indonesia News Hour siang hari ini.
Mengapa ia bekerja demikian keras?
Kepala otorita nantinya dipilih, diangkat, dan diberhentikan langsung oleh presiden.
Yesus mau datang segera.
Nah, itu adalah tentunya harapan dari setiap orang tua ya.
Untuk menanggung dosa banyak orang.
Itu justru pakai air langsung dari Sungai Mandar ya, Bu?
Dengan saya Pendeta Muda Robert Gultom.
Paling penting adalah bahwa nama kita.
Nah, kelayakan bagaimana ya, karena bagaimanapun kita akan banyak menghadapi ancaman dan tantangan di.
Wilayah geografi sebuah negara di mana konstituentannya adalah pulau-pulau yang dipisahkan oleh lautan.
Saudara-saudara, kematian Yesus di kayu salib
Bagaimana pertimbangannya terkait dengan UMP 2023 nanti, Pak?
Airnya asin, berwarna lagi.
Atau singkatnya, we are justified by faith. Ya.
Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya.
Semua prajurit pasti punya cita-cita menjadi jenderal bintang 4.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena pada waktu turun tadi juga ada hujan.
Atau kalau kita Pemda, pemerintah daerah.
Sementara untuk pelajar sekolah menengah itu alokasi anggarannya itu per porsi atau per makanannya itu adalah 40.000 makanan.
Untuk mendapatkan penghasilan yang cukup, yang baik, dan berupaya untuk mensejahterakan.
Dari air dengan warna dan aroma serta rasa seperti ini untuk dikonsumsi.
Di bulan awal Oktober, WTP kami yang berada di kawasan Tanjung Bunga, yaitu WTP 4 Macini Sombala pun tidak beroperasi karena tingginya klorida.
Komodo ini adalah spesies endemik Indonesia yang habitatnya hanya ada di Indonesia.
Diterjemahkan menjadi pembangunan postur pertahanan.
Juga merupakan habitat bagi komodo.
Kala itu stasiun televisi berita berjaringan digital ini mengudara untuk pertama kalinya.
Perjalanan pulang dengan cara seperti ini memakan waktu 1 jam 30 menit.
Ya, betul sekali. Memang dalam keadaan
Bagian dalam kafe ini unik karena sebagian dindingnya ada yang dikelupas.
Atau sumber kebahagiaan yang baru.
Ibu, tiap hari Ibu harus seperti ini.
Yesus itu, ya berarti.
Sebagaimana Yesus katakan kepada murid-muridnya.
Oleh karena di luar Yesus kita
Saya rasakan. Dangkal airnya.
Sumber air baku kami yang melayani 2 WTP, 2 dan 3, itu kering.
Kemudian yang sampel ketiga itu kami memasaknya, Mas.
Bila jalan dengan Tuhan.
Mengakibatkan material-material panas menumpuk di sekitar bibir Kubah Semeru.
Kiranya boleh menjadi manfaat bagi kita semua.
Nah, kita kan hari ini berharap karena sekian tahun tidak ada apa namanya, tidak ada apa namanya.
Walaupun mungkin secara manusia kita tidak layak.
Masa harus terbebani oleh adanya agenda.
yang dilakukan oleh seorang panglima tni
Melalui telepon atau SMS.
Diadili melalui perbuatan kita.
Apabila Anda mempunyai pertanyaan.
Kenapa air di sumur ini jauh lebih bersih dibandingin dengan sumur-sumur yang ada di rumah, Pak?
Namun para pendengar, sebelum kita melanjutkan.
Warga berharap pemerintah dapat kembali menstabilkan harga bahan pangan di pasaran.
Tapi juga harus beritahu.
Tadi kalau saya bilang mungkin dari seluruh negara, India itu yang paling besar.
Tentu harus berjalan beriringan dengan pemanfaatan nilai ekonomi.
Saya kan jual makanan jadi, Pak, otomatis saya bisa ya sampai 10 galon ke atas butuhnya.
Dari jumlah itu, 577 orang melanjutkan perjalanan melalui laut ke Pelabuhan Jeddah.
Yang telah kami sediakan bagi Anda sekeluarga.
PT UN mengurangi UMP DKI Jakarta.
Bagaimana Yesus Allah menjanjikan bahwa akan ada seorang juru selamat lahir.
Jadi bukan hanya terkait wisata berarti kita harus membayar sekian, jasa wisata kami harus dibayar.
Apakah paling berharga bagi Yesus?
Yang lain, kalaupun toh komunikasi komunikasi harus dilakukan, ya komunikasi baiknya memberikan juga kesetaraan kesempatan bagi semua pihak.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Apa engkau telah bersedia?
Adalah biasa bagi seorang yang tamak.
Saya lagi coba.
Bagi mereka yang saat ini berlokasi di.
Timbul banyak pertanyaan di benak saya.
Apakah ada perbedaan dari teknis penyelenggaraan dibanding pemilu terakhir di Australia, di luar negeri, Pak?
Pasal yang pertama, ayat 26 dan 27. Saya akan bacakan.
Ibu, memang airnya harus gantian kayak gini setiap hari apa gimana, Bu?
Datang ke sini untuk ambil air ya.
Akan datang. Tadi sebelum
Jika mereka menumpang perahu nelayan saat berangkat, perjalanan pulang ditempuh dengan cara berenang.
Bagi Anda yang telah berkeluarga dan baru saja memiliki anak,
Ketua DPR RI Puan Maharani menerima langsung surat presiden atau Supres calon Panglima TNI.
Di setiap negara yang disinggahi, keduanya akan mampir ke kedutaan besar Indonesia yang ada di negara tersebut.
Harapan saya secara pribadi kiranya Ayura bersama suami dan seluruh keluarga.
Jadi untuk kebutuhan memasak, minum itu benar-benar harus bergantung kepada bantuan air bersih dari PDAM seperti ini.
Yang memberikan kita suatu kesempatan lepas dari segala dosa.
Mengadakan hubungan dekat dengan Yesus.
Kita tersambung melalui sambungan daring, sambungan Zoom dengan Pak Khairul Fahmi.
Keduanya tentu akan bersilaturahim dengan sesama umat muslim dan menjalankan persaudaraan kemanusiaan dengan masyarakat di seluruh negara yang mereka singgahi.
Nah, untuk alokasi anggarannya sendiri ya yang dianggarkan oleh pemerintah Malaysia ini diprediksi sekitar 289 juta ringgit Malaysia atau kita convert ke
Dan sukacita bagi kehidupan Anda dan keluarga.
Jadi kita tahu bagaimana dari awal sampai akhir prosesnya.
Prosesnya cukup lama, cukup panjang, sampai kemudian terjadi agreement antara Turner dan CT Corp.
Ada orang lebih mengutamakan ijazahnya.
Sehingga tentu saja saya kira.
Mencari nafkah untuk orang-orang yang butuh air bersih ya, Bu. Iya.
Nah, untuk program makan gratis di Malaysia ini disebut atau dinamakan RMT atau Rancangan Makanan Tambahan.
Dan yang kami hitung ini hanya di Pulau Komodo, Pulau Padar, dan kawasan perairan sekitarnya.
Lumayan baik lah gitu. Begitu Bu Megi.
Secara proporsi, Victoria dan Tasmania ini apakah jumlah pemilih terbesar untuk pemilu ini?
Jadi memang betul formulanya kita pakai dari.
Oh, nanti kalau sudah besar juga sembuh sendiri ya.
Kalau misalnya saya baru pindah gitu.
Dari pemilu sebelumnya, Pak?
Para pendengar yang khususnya setia mengikuti program ini.
hanya dia satu satunya allah sungguh baik
Biarpun mereka semua tergoncang imannya karena engkau.
Kemudian pada tahun 1970 ini ditingkatkan lagi.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Terkait visa haji mereka. Menurut Cahya Gunawan, wartawan senior yang juga penulis buku Chairul Tanjung Si Anak Singkong, perjalanan itu dilakukannya untuk menikmati kebesaran ciptaan Allah, meningkatkan rasa syukur, dan mencari ridho Allah.
Sementara beras medium hingga yang kualitas terendah dijual di kisaran Rp16.000 hingga Rp15.500 per kilogram.
Di mana pun Anda sedang berada pada hari ini.
Nah, oleh karena itu kita ya pemerintah, terus kemudian pengusaha.
Yang harus sama dengan penghitungan di Indonesia.
Baik, mari kita baca bersama firman Tuhan.
Memberikan subsidi sehingga masih ada biaya yang dibebankan atau yang dibayar oleh murid.
Wah, ini merupakan satu ungkapan dari Yesus sendiri untuk para murid-muridnya saat itu. Ya, betul.
Dengan lagu yang merdu.
Pada saat-saat normal, produksi air bersih kami ke masyarakat itu di angka 3.250 LPS.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Menurut gambar Allah diciptakannya dia.
Bahwa dirimu tidak berharga.
Dan bagaimana CNN bisa.
Sejauh 3 km setiap pagi.
Melakukan perjalanan jauh tentu saja butuh persiapan yang maksimal.
Saya pengen dulu tahu dari Anda, kalau dari teman-teman atau wakil rakyat kita DPR.
Dunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Dengan memanfaatkan kemajuan teknologi yang ada.
Kita intip negara-negara mana saja yang paling tidak dekat dengan kita yang sudah menerapkan program yang sama, program makan gratis negara tetangga Asia ya.
Kalau tidak salah itu lebih dari 15.000 pemilih ya Pak ya?

Membawa air bersih yang telah mereka dapat dari Sungai Mandar.
Keadilan dan damai sejahtera akan bercium-ciuman.
Masih banyak warga yang tinggal di area rawan bencana.
Saat ini Anda dapat langsung menghubungi.
Yang menjadi sasaran dari program RMT yang ada di Malaysia.
Ini ada di Kementerian Pertahanan sebenarnya. Nah,
Yang telah Engkau sediakan di hadapan segala bangsa.
Saya mengkonfirmasi penelitian ini ke Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Polewali Mandar.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Mereka harus mengantre atau datang secara bergantian ke sebuah sumur mata air di sini.
Warnanya unik seperti rasanya.
Terima kasih kepada Anda yang tetap setia.
Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Namun terserah kita sendiri.
Air bersih dari sumur inilah yang menjadi andalan untuk dikonsumsi.
Belum bersedia untuk sorga.
Bisakah kenaikan UMP 2023 sesuai tuntutan buruh?
Semoga ekonomi Indonesia juga dengan undang-undang dan juga peraturan ini semakin baik.
Tidak hanya dengan salah satu.
Bahkan kalau ada teguran dari orang tua yang lain.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
tolong bacakan juga firman tuhan dalam lukas sepuluh ayat delapan belas sampai dua puluh satu silakan ayura
Sebelum kita melanjutkan diskusi kita.
Baik, mari kita baca bersama para pendengar di Injil Lukas.
Selain persiapan fisik dan mental yang luar biasa.
Melihat masih banyaknya warga yang bermukim di kawasan rawan.
Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan yang budiman di mana pun Anda berada.
Program-program yang kami akan lakukan atau yang juga sedang kami lakukan diperlukan untuk menjaga habitat komodo, yaitu di kawasan Taman Nasional Komodo.
Untuk membaca dari Mazmur 116 ayat 5 dan 6.
Sama sekali tidak akan terganggu begitu ya Mbak Carol?
Sikap yang semestinya kalau kita kenali bahwa anak kita itu.
Terkait pelabuhan, kemudian penataan Kampung Ujung, kawasan Puncak Waringin, penataan sarana prasarana Pulau Rinca.
Dan nama Tuhan dimuliakan oleh kehidupan kita pada saat ini.
Kita semua dikaruniakan kesehatan dan sukacita.
Nah, sistemnya sendiri ini akan berbasis aplikasi. Jadi baik wisatawan maupun pelaku usaha wisata perlu melakukan pendaftaran di aplikasi yang nanti akan kami launching.
Jadi dia tidak bisa bersosial dengan baik.
Dan membawa kamu ke tempatku.
Apa engkau telah bersedia?
Melbourne, punya KTP, punya alamat di sini, tapi dia belum mendaftar sama sekali. Setelah dicek di DPT online, tidak ada namanya di mana-mana, dia bisa.
Ini yang dimaksud dengan biaya konservasi, Mbak.
Bahwa kalau kita melihat dari apa namanya Pak Andika dan Pak Yudo ini, ada kesamaan di antara mereka.
Agar engkau dapat yakin 100%.
Dan ini adalah ayat yang sangat menghiburkan.
Nanti itu flow-nya seperti apa? Kemudian kita tahu banyak sekali kapal-kapal yang membawa wisatawan juga untuk datang ke sana.
Nah, kalau misalnya kita boleh tahu Pak, kira-kira Pak Wamen.
Jadi masih bisa dipakai lah ya? Iya, masih.
Berbeda dengan harga daging, di pasar ini harga beras berangsur turun.
Ketika kita masih berdosa.
Kekuatan, dan berkat khusus bagi Anda.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Makanya anggarannya pun juga besar.
Kasih Tuhan atas semua rahmatmu.
Terdapat suatu keinginan yang luar biasa.
Artinya ini ya benar, ini ada rotasi antar matra ya benar juga.
Karena memang aktivitas manusia selain mengurangi nilai jasa ekosistem, berdasarkan penelitian juga mempengaruhi perilaku komodo itu sendiri.
Akan mengubah tubuh kita yang hina ini.
Seperti ular, berbagai jenis burung, termasuk kakatua kecil jambul kuning.
Kalau kita berhadapan dengan anak-anak yang tukang gertak.
Saudara, semua itu telah.
Karena ada banyak yang memikirkan hal seperti ini.
Dan kerajinan mengejar kuasa duniawi.
Lantas benarkah air dari Sungai Mandar bisa langsung diminum?
Pemerintah daerah wajib membuat sistem peringatan dini sendiri.
Setiap waktu tiada lain di dunia ini dapat kau temukan.
Di dalam setiap langkah-langkahnya.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Yesus memilih Anda dan
Dunia. Sebab itulah dunia.
Strategi apa saja yang dilakukan untuk menghindari kegandaan ini, Pak?
Mungkin ini banyak dari kita yang sangat familiar ya, sangat mengenal pasal ini atau perikop ini. Ya, betul.
Tentu tidak cukup kalau harus naik perahu katinting lagi.
Sekaligus profesi sekelompok perempuan suku Mandar.
Tinggal masukin airnya ke jeriken-jeriken yang tadi telah dibawa.
Saya mencoba mengkonfirmasi hal ini kepada PDAM Kabupaten Polewali Mandar.
Belajar di AIAS ya di Filipina. Terima kasih.
Dunia mengasihi kamu sebagai.
Ada yang menyelamatkan sepeda motor yang masih kredit.
Dan kita harus lakukan itu sampai nanti kedatangan Yesus yang kedua kali. Amin.
Bagaimana Yesus datang ke dunia ini menggenapi janji Tuhan.
Penumpang perahu mulai berdatangan ke kawasan Kampung Nelayan Cilincing, Jakarta Utara pada Senin siang. Mereka menunggu perahu yang akan mengangkut mereka kembali ke kampung halaman di Bekasi. Para pemudik ini memilih naik perahu dengan rute pelayaran Cilincing.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan sempat terjadi kecelakaan dan 3 warga Indonesia terluka.
Untuk tingkat kenaikan upah tahun 2023 mendatang, Pak?
Prinsipnya Pemprov DKI Jakarta terus berupaya memastikan kehadiran para buruh.
Kasih dan keadilan merupakan dua hal.
Jadi kalau keluarga utama, alhamdulillah semua mendukung.
Mendaftar sebagai DPK dengan syarat paspor yang
Aku akan membunuh gembala dan kawanan domba itu akan tercerai-berai.
Untuk menyelamatkan saudara dan saya.